Seorang pria di Kota Malang Selasa siang tercebur sumur sedalam 15 meter akibat mabuk berat.
Beruntung nyawa korban masih bisa diselamatkan setelah dievakuasi tim SAR.
Tim SAR gabungan Kota Malang Selasa siang melakukan evakuasi terhadap seorang pria yang tercebur sumur sedalam 15 meter.
Pria bernama Heri Wahyudi ini tercebur dalam sumur di belakang rumahnya setelah sebelumnya mabuk berat.
Heri akhirnya bisa diangkat dari dalam sumur setelah 2 jam proses evakuasi.
Menurut ibunya, sebelum tercebur sumur, Heri yang dalam keadaan mabuk sempat marah-marah kepada istrinya.
Ia kemudian pergi ke sumur yang berada di belakang rumahnya.
Namun tak lama kemudian, terdengar suara minta tolong yang ternyata Heri sudah berada di dalam sumur.
Terus tahunya tadi kalau dia ada di dalam, Ibu dari mana tahunya?
Usai dievakuasi, korban diserahkan kembali kepada keluarganya.
Korban tak dibawa ke rumah sakit lantaran tak mengalami luka serius.